Sementara itu, Bareskrim Polri telah menangkap Bambang Trimulyono, penulis buku Jokowi Undercover.
Penangkapan dilakukan setelah polisi menyelidiki dugaan penyebaran informasi berisi ujaran kebencian.
Terhadap Presiden Joko Widodo yang ditulis oleh Bambang Trimulyono dalam buku tersebut.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian mengatakan Bambang juga dinilai menulis hal-hal yang tidak berdasarkan fakta.
Dan juga hanya asumsi.
Kini Bareskrim sedang mendalami isu buku tersebut untuk mencari bukti lebih lanjut.
Saya sudah perintahkan tim dari Bareskrim bedah buku itu, lihat fakta-faktanya.
Di dalam dunia penulisan harus ada metodologi.
Metodologinya harus ada data pendukung. Ya.
Contoh mengatakan bahwa mohon maaf Bapak Jokowi.

Dari A. Gitu.
Kita banyak punya data.
itu tidak ada
ada gak data sekunder
Ya, data primernya.
Artinya dokumen, akte kelahiran atau apa, atau sumber pertama.
Orang yang mengetahui tidak ada. Ada nggak data sekunder? Dia mengetahui.
Mabes Polri menyebutkan bahwa buku Jokowi Undercover melacak jejak sang pemalsu jati diri.
Karya Bambang Tri sangat mendiskreditkan.
Salah satu etnis dan juga golongan.
Selain itu, Polri juga mengatakan buku yang dijual melalui media sosial Facebook ini penuh dengan konten yang menebarkan kebencian.
Kepala Divisi Humas Polri Irjen Pol Boy Rafli Amar mengungkapkan.
Dari hasil penelusuran diketahui bahwa penyusunan buku Jokowi Undercover tidak berdasarkan data yang akurat.
Polri memulai penyelidikan kasus ini sejak awal Desember 2016.
Awalnya, tim patroli dunia maya menemukan konten buku Bambang di media sosial.
Dari penelusuran itu,
Diketahui bahwa buku itu berisi hal-hal.

Polisi menerima laporan masyarakat mengenai isi buku tersebut.
Bambang dianggap menebarkan kebencian terhadap kelompok masyarakat di dalam tulisannya.
Terkait dengan kasus ini,
Boy menjelaskan Bambang dikenakan pasal 16 Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2008.
Tentang penghapusan diskriminasi ras dan juga etnis.